Presiden Jokowi mengaku belum tahu perihal pencairan tunjangan hari raya yang rencananya akan digabung dengan gaji PNS ke-13.
Isu ini muncul terkait peraturan pemerintah tentang penetapan besaran tunjangan hari raya dan gaji ke-13.
Yang ditargetkan rampung sebelum pemilihan presiden 2019 sehingga bisa turun lebih awal.
Namun, Presiden menilai bahwa THR seharusnya cair berdekatan dengan hari raya.
Namanya THR itu apa sih? Tunjangan Hari Raya.
Ya biasanya mendekati hari raya. Tanyakan ke Menteri Keuangan.
Pak, Tapi dibilangnya nuansanya politis, Pak. Hah? Dibilangnya nuansanya politis, Pak. Wah,
Tanyakan ke Menteri Keuangan lah, kalau namanya THR, namanya tunjangan hari raya.
Mau diberikan kapan?
Maret katanya Pak. Maret.
Tunjangan hari raya dong, tunjangan mahal.
Tunjangan bulan Maret dong nanti.